Apakah Anda pernah mendengar istilah polyglot?
Polyglot adalah julukan yang diberikan kepada orang yang menguasai minimal 4 bahasa.
Menjadi polyglot tentu akan membantu Anda dalam dunia kerja.
Nah, bagi Anda yang tertarik dengan komunitas belajar bahasa ini,
Berikut kami hadirkan informasinya.
Hai, nama saya Fremita Desex.
I am a proud member of Polyglot Indonesia.
Et je parle 23 langues.
Ich habe diese Sprache, seit ich 13
Jahre alt war, gelernt, weil ich denke, dass die Sprache sind so wie ein Tour.
Cervello. È semplice, solo imparare, praticare.
Tapi mungkin harus ingat ini ya.
Satu, tidak boleh mengeluh dan jangan pernah mengalah.
Kalau tujuan kami untuk membuat Polyglot Indonesia yang pertama kali adalah
Supaya kita bisa memberikan.
Fasilitas atau menjadi wadah untuk bisa mengadakan praktek bahasa asing.
Kalau kita biasanya core-nya kita adalah di Language Exchange Meetup.
Language Exchange Meetup itu biasanya kita ketemu.
Mau itu dalam suasana hangout atau misalnya di cafe atau seperti apa.
Dan kita biasanya membahas satu topik.
Di mana setiap kali nanti akan ada beberapa meja bahasa.
Misalnya bahasa Prancis, bahasa Jerman, bahasa Jepang, bahasa Korea.
Kemudian masing-masing yang memang punya minat dan bisa praktekkan bahasa mereka.
Itu akan tergabung di dalam grup mereka dan untuk berdiskusi.